Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah mengatakan Puan Maharani akan kembali gencar melakukan safari politik pada pertengahan Februari ini.
Namun ia tak merinci partai mana yang akan disambangi oleh Puan.
Bukan hanya itu, Said juga menyebut Puan akan memberi kejutan tentang langkah-langkah politiknya pada awal Maret nanti.
Termasuk safari-safari akan tetap dilanjutkan karena memang ada kendala, bukan kendala lah ya.
Untuk mempertemukan silaturahim dengan para ketua umum semuanya itu kan persoalan waktu.
Itu adalah memang problem tersendiri gitu loh.
Itu aja sebenarnya.
Bulan Maret ya?
Ya itu ya tunggu aja lah, bukan bulan Maret.
Bulan Maret Mbak Puan akan turba.
Tapi soal, maaf, pertengahan Februari Mbak Puan akan berubah.
Tapi soal kejutannya biar Mbak Puan sendiri, masa saya.
Bukan kejutan lagi.